Ini istri gue udah chatting, coba lo baca deh. Kayaknya penting.
Bilangin ke Al kalau Andin sama Rena ke rumah.
Rena demam dan batuk.
Tadi mereka ke rumah sakit, tapi IGD penuh.
Jadi dibawa ke rumah kita.
Astagfirullahaladzim, Rena sakit, Rena.
Enggak, kita ke rumah lu ya.
Pak, maaf saya duluan ya.
Ya, saya juga pamit, Pak. Nanti kalau Bapak butuh bantuan saya lagi,
Terima kasih, Pak.
Betul dugaan gue kan?
Ini rumahnya Iqbal.
Terus rencana lo apa sekarang?
Jadi gini enggak?
Gue yakin karena ini rumahnya dia, dia pasti bakal pulang lagi di sini.
Jadi kita harus susun rencana seperti ini.

Baru juga nonton pakai mati lampu lagi.
Kelihatan. Loh, rumah yang lain kok pada nyala? Kenapa rumah ini doang yang mati ya?
Jangan-jangan MCB yang diturun. Ah, gue cek aja dulu lah.
Suara apaan sih itu?
Wah, gua kira apaan? Taunya cuma kucing.
Wah, itu dong, kan enak kalau udah nyala lagi kayak gini.
Akhirnya kita berhasil pasang penyadap ya. Ya, selama kita punya tujuan baik, insya Allah.
Semuanya pasti lancar dan akhirnya berhasil. Ya, amin.
Gua mau rumah ini diawasi karena gue mau tahu siapa bosnya Iqbal. Ya, gue sih setuju dengan rencana.
Cuman masalahnya.
Kalau kita datang ke sini, kita awasi terus, mereka pasti akan curiga sama kita. Kita harus pakai penyadap.
Bapak bawa kan? Saya memang selalu bawa penyadap, Pak. Dulu saya yang ajarkan Pak Hartawan soal penyadap ini.
Oke. Kita bagi tugas. Jadi begini.
Gue akan turunkan sambungan listrik dari rumah itu.